Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Barat.
Hujan deras sejak Sabtu siang menyebabkan tanah longsor yang menimpa bangunan Sekolah Menengah Kejuruan Patriot di wilayah Sumedang.
Bagian tembok di ruang guru dan ruang praktik siswa rusak akibat tertimpa longsoran.
Sejauh ini pihak sekolah telah berkoordinasi dengan pihak desa untuk mengantisipasi kembali terjadinya tanah longsor.
Salah satunya dengan cara mengalihkan saluran irigasi yang berada di area bagian atas bangunan.
Salah satu aparat desa yang sedang melakukan pemeriksaan irigasi mengatakan pihaknya berupaya mengantisipasi terjadinya tanah longsor dan segera memperbaiki saluran irigasi yang memang sangat dibutuhkan warga.
Sementara itu, proses pembersihan ruangan yang terkena longsoran kini masih dilakukan pihak sekolah.
Kegiatan belajar diupayakan berlangsung esok karena bukan ruang kelas siswa yang tertimpa longsoran.
Dikarenakan oleh derasnya air irigasi, walaupun di girangnya sudah ditutup, dilimpahkan ke Dam Cikole, tapi ini kan yang lebih besar itu air pembuangan-pembuangan yang dari darat, dari gunung.
Jadi semua air itu melimpah ke saluran irigasi yang ada di area saluran Cijeruk ini.